Desa Wisata Kembang Kuning yang terletak di Kecamatan Sikur, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Menyimpan sejuta pesona.
Bagaimana tidak, di balik keindahan panorama alam,
Tersimpan kekayaan ragam edukasi ekonomi kreatif atau ekraf.
Dan seni budaya yang menarik untuk dijelajahi.
Hamparan sawah dan keasrian pemandangan alam di perbukitan.
Seolah langsung menyambut kedatangan saya.
Saya akan melihat langsung proses pembuatan dari kopi khas Desa Kembang Kuning.
Kopi ini adalah salah satu andalan ekonomi kreatif yang menopang kehidupan warga selama pandemi.
Kopi Siongkete khas Desa Kembang Kuning diproses secara tradisional.
Mulai dari proses pemetikan.
Sehingga menghasilkan kopi berkualitas dengan aroma khas.
Desa ini dapat memproduksi hingga 1 ton kopi.
Dengan omset mencapai 20 juta rupiah per bulan.
Namun sejak pandemi,
Omsetnya turun menjadi 5 juta per bulan.
Ramainya pengunjung baik domestik maupun mancanegara sebelum pandemi.
Membuat penghasilan UMKM Desa Kembang Kuning meningkat.
Warga desa harus terus berinovasi.
Agar dapat bertahan.
Di tengah pandemi.
Selain ragam kegiatan ekonomi kreatif yang menarik,
Desa ini juga kaya akan seni budaya yang unik.
Yaitu seni klentang nunggal.
Ini adalah ritual sesantun yang dilakukan sebelum pertunjukan kelentang.
Hal ini dipercaya oleh suku Sasak harus dilakukan.
Agar pertunjukan ini berjalan dengan lancar.
Saya lanjutkan eksplorasi di desa ini.
Dengan berwisata trekking sambil menikmati panorama alam.
Hanya dengan Rp150.000 saja.
Saya sudah dapat bebas berpetualang.
Melewati persawahan, hutan, hingga air terjun.
Medan trekking yang menantang sejauh kurang lebih 4 km ini.
Saat saya sampai di air terjun Sarang Walet.
Pesona keindahannya mampu membuat saya berdecak kagum.
Desa Wisata Kembang Kuning.
Memberikan pengalaman berwisata yang aman.
Dan siap menyambut kedatanganmu saat waktunya sudah tepat.